Saya nggak pernah membuat janji sama Bu Melda.
Ini semua hanya keinginan Bu Melda semata.
Sebelumnya saya juga pernah bilang sama Bu Melda kan.
Saya nggak mungkin memaksakan perasaan anak saya.
Kalau bagi Bu Melda, kebahagiaan Arin itu adalah segalanya.
Kalau aku nggak ikutin kamu, nanti kamu diambil orang lain loh.
Kalau sendiri aku malu kalau digombal.
Keren banget tasnya, Arin.
Gimana sih, katanya lo mau ngasih gue satu.
Ini skincare yang kayak lo punya gak sih?
Ini berapa sih, Rin, harganya?
Kasih gue satu dong.
Duh, Mami tuh udah bilang belum sih ke Om Roy?
Suruh dia tepatin janjinya.
Nih soalnya tuh aku lihat tuh ya.
Si Rifki tuh terus terusan sama Michelle.
Si Rifki sama Michelle tuh ketemuan orang gitu, Mi.
Itu pasti ada kaitannya.
Demi sama video dia yang viral itu.
Kamu tuh tenang aja.
Sebelum kamu merengek sama mami.
Kamu itu udah usaha belum sama Rifki?
Kamu tuh harusnya deketin dia.
Supaya hatinya luluh.
Supaya gak perlu paksa-paksa papanya.
Emang Mami kira Arin tuh gak usaha selama ini?
Arin tuh sampai jungkir balik nih.
Ya, tapi tetep aja itu tuh di otaknya cuma Michelle, Michelle, Michelle terus.
Ya kan, Bel?
Selama ini itu Arin udah berusaha banget deketin Rifki.
Terus waktu si Rifki sakit karena si Michelle itu, Tante.
Arini tuh udah selalu ada untuk Rifki waktu sakit.
Selalu pokoknya ada tante.
Bella saksinya kok.
Tuh kan, Mi.
Mami denger sendiri tuh Bella tuh yang diomongin Bella tuh bener semua loh, Mi.
Sebelum kamu usaha sedemikian rupa.
Kamu tuh udah pernah cari tahu belum?
Rifki itu bener suka atau enggak sama Michelle?
Tuh kan, kamu belum yakin.
Karena Mami rasa Rifki itu laki-laki yang tidak sembarangan kalau milih perempuan.
Buktinya dia pacaran sama anak mami.
Anak mami ini cantik, berpendidikan, kaya, dari keluarga terpandang lagi.
Gak mungkin lah gak ada laki-laki yang gak suka sama kamu.
Mami bener juga.
Gue emang belum tahu pasti sih perasaan Rifki ke Michelle.
Lagi nunggu pacar ya?
Eh, Pak Tarno.
Ngapain lari di tempat kayak gitu?
Ya udah sana pergilah.
Lu aneh banget, lu kenapa senyum-senyum sendiri?
Soalnya kau pernah bilang sama aku, kalau kamu suka banget makan coklat. Makanya aku beliin kamu ini.
Oh ya, Sel, selamat ya atas pencapaian kamu tampil on air di TV. Keren.
Makasih, cuman ini berlebihan banget, Al.
Kamu sendiri tahu kan, kalau aku tuh orangnya pantang menyerah buat dapetin keinginan aku.
Jadi kalau kamu tolak coklat ini, emang kamu mau ya? Setiap hari aku bawain kamu coklat.
Ya udah, terima dong, Sam.
Gak mau lo kenapa maksa-maksa gue gak mau.
Udah aku.
Lu beli pasti buat lo kan, bukan.
Kamu saya.
Mana coklatnya banyak banget lagi, Shell.
Aldino, kalau Michelle nggak mau, buat gue aja ya coklatnya.
Lo tau gak sih, gue baru aja pre-order album idol kesukaan gue.
Coklat buat Michelle, bukan buat lo.
Gue aja Aldino, Michelle yang gak mau.
Gak usah kasar sama cewek.
Lo pada ngapain, ah?
Ada masalah apa?

ini masalah gue
Baru ingat ya.
Hebat lo ya.
Bisa bikin mahasiswa PKL ini.
Dan anak IPS 1 ini.
Gue salut deh sama lo. Oh ya, Ra, kasih gue tips.
Keterlaluan banget sama perempuan.
Lu bisa jaga mulut lu gak sih ya?
Gue heran ada manusia kayak lo.
Yang setiap omongan keluar dari mulutnya.
Eh, lepasin lo ya.
Senang ngerendahin orang lain dan ngerasa diri hebat.
Hah?
Bu, Ibu Paronya lagi sibuk, Bu.
Ya ampun, Ibu.
Aduh Pak, saya minta maaf ya, Pak.
Yang memaksa masuk tanpa ada izin.
Nanti pintunya tutup lagi ya.
Udah Pak, kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Bu, silahkan duduk dulu.
Berani sekali Pak Roy menghindari saya seperti ini.
Mau berapa lama lagi Bapak ingkar janji?
Bu Melda jangan lupa.
Saya nggak pernah membuat janji sama Bu Melda.
Ini semua hanya keinginan Bu Melda semata.
Sebelumnya saya juga pernah bilang sama Bu Milda kan.
Memaksakan perasaan anak saya.
Kalau bagi Bu Melda.
Kebahagiaan Arin itu adalah segalanya.